Anggaran pendapatan dan belanja daerah perubahan DKI Jakarta 2017 sudah ketuk palu.
Sementara Gubernur DKI Jakarta yang baru Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno tidak sempat memasukkan program-program unggulannya.
Salah satunya adalah OKOC.
Tim anggaran pemerintah daerah DKI Jakarta tidak memasukkan program OKOC dalam program yang akan dibiayai APBD perubahan 2017.
Anies pun turut mengamini hal tersebut dengan menyatakan bahwa program yang luput dari anggaran adalah program-program yang menyangkut kesehatan dan pendidikan.
Sebagian memang tidak bisa karena kendala waktu.
Jadi yang bisa kita akan masukkan.
Tim sinkronisasi kemarin juga sudah membicarakan.
Jadi kita sudah melihat hal-hal mana yang memang tidak mungkin di 2000.
Apalagi yang menyangkut pendidikan.
Kesehatan banyak yang harus dilakukannya.
Yang tidak bisa dilakukan sekarang.
Meskipun kita ingin langsung terlihat.
Dan bagaimana pastinya angka perubahan anggaran pendapatan serta belanja daerah ibu kota?
Kali ini kita ke total anggaran terlebih dahulu.
Kita lihat bersama.
Seperti apa serapan dari APBD perubahan tersebut?
Ya, tepatnya ya.
Ini adalah APBD.
Dan kita lihat.
Kita lihat ini perubahannya mengalami kenaikan 1,7 triliun rupiah.
Dari APBD ke APBD perubahan 2017.
Ini adalah anggaran belanja daerah DKI Jakarta.
Kita lihat bersama.
Anggaran belanja daerah mengalami penurunan 1,72 triliun.